Puncak pelaksanaan ibadah haji semakin dekat, ada tiga jenis haji yang bisa dipilih oleh jemaah calon haji.
Jemaah asal Indonesia biasanya memilih haji tamatu.
Nah, apa itu Haji Tamatu? Berikut liputannya untuk Anda.
Puncak pelaksanaan ibadah haji semakin dekat.
Jemaah calon haji asal Indonesia sudah hampir seluruhnya tiba di Tanah Suci Mekah.
Mereka tengah bersiap memulai ibadah haji.
Ada tiga jenis haji yang bisa menjadi pilihan dalam pelaksanaan ibadah haji.
Jemaah asal Indonesia biasanya memilih haji tamatu.
Jika memilih haji tamatu, jemaah calon haji melakukan ibadah umroh terlebih dahulu sebelum melaksanakan ibadah haji.
Setelah melaksanakan tahalul atau bercukur usai ihram.
Jemaah diperbolehkan tidak lagi berpakaian ihram sekaligus terbebas dari larangan-larangan selama ihram.
Mempermudah untuk jamaah haji.
Resikonya ya kita harus bayar denda.
Sekitar kemarin 3 juta.
Ya, satu domba.
Namun banyak juga jemaah yang mengambil cara berhaji bukan tamatu, yaitu haji ifrad.
Mereka melakukan umroh setelah menuntaskan seluruh rangkaian ibadah haji.
Ibadah haji ialah di mana.
Haji dulu, baru umroh.
Jadi Bapak harus berpakaian ihram seperti ini Sampai berapa lama? Iya.
Mulai dari ambil mikot di dalam pesawat.
Dari Yam Lawan.
Hari sampai Idul Adha selesai.
Iya, sampai sampai ke Padoh.
Setelah tanggul kita sudah bisa dilepas.
Sementara haji kiran adalah mengerjakan haji dan umroh dalam satu niat dan satu pekerjaan sekaligus.
Setelah niat ihram, jemaah calon haji harus tetap berpakaian ihram sampai tiba puncak waktu pelaksanaan ibadah haji.
Muhammad Walid, Lukmanul Hakim, Makkah, Arab Saudi.